Hampir 4.000 warga Indonesia memutuskan pindah warga negara ke Singapura dalam rentang waktu 2019 hingga 2020.
Selama Januari hingga April 2023 sebanyak 329 WNI pindah warga negara.
Dirjen Imigrasi Kementerian Hukum dan HAM Silmi Karim mengaku.
Rata-rata mereka yang pindah ke Singapura masih dalam usia produktif, yakni 25 hingga 35.
Tahun, salah satu faktor penyebabnya adalah jaminan taraf hidup yang lebih baik.
Silmi mengaku hal ini tidak bisa dicegah karena merupakan hak setiap individu.
Namun menjadi catatan penting untuk pemerintah dalam mengelola SDM.